Iya, sama saja dengan yang disampaikan.
Anies kan selalu membuat kontrasi.
Supaya dia menarik perhatian publik.
Nah, pertanyaannya adalah.
Ketika air hujan jatuh ke bumi.
Harusnya masuk ke bumi, tidak dialirkan ke laut.
Maka dia membuat lubang di jalan-jalan.
Nah, lubangnya sekarang mulai ditutup.
Karena ternyata lubang yang triliunan dikeluarkan Anies.
Tidak berfungsi juga.
Itu justru membuang anggaran APBD DKI sia-sia.
Apakah itu juga tidak dipikirkan oleh Anies?
Menutupi apa kesalahan yang dia lakukan.
Selama jadi gubernur DKI.
Biasalah yang seperti itu.
Lubang sendiri yang ditutup, dia tembak orang lain.
Legacy Presiden Jokowi itu tidak bisa ditutup-tutupi.
Rakyat sudah menikmati.
Legasinya Anies ya tetap aja Jakarta macet total.
Apa yang bisa dibanggakan dari Jakarta?
Lampu pernak-pernik seperti Singapura.
Tingkat kemiskinannya lebih parah.
Padahal penduduknya lebih sedikit.
Anggarannya paling besar.
Dan itu fakta juga.
Itu faktanya bukan kata saya, kata BPS.